Anda masih bersama News Report, peralihan atau pergantian tahun selalu menjadi hal yang sangat ditunggu oleh jutaan orang di dunia.
Demi melewati pergantian tahun, sejumlah negara melakukan persiapan yang tidak murah dan sederhana.
Dan seperti apakah ragam perayaan pergantian tahun baru di sejumlah negara?
Berikut kami rangkum informasinya untuk Anda.
Warga Auckland, Selandia Baru adalah warga dunia yang pertama menyambut pergantian tahun.
Dan acara pergantian tahun ini biasanya diadakan di Sky Tower, pencakar langit kebanggaan warga Auckland.
Sekitar 3.000 kembang api menerangi langit malam yang berlangsung lebih dari 5 menit.
Selandia Baru telah melakukan persiapan selama 6 bulan hanya untuk melewati pergantian tahun.
Negara matahari terbit ini punya ikonik bangunan sejarah dan wisata.
Puluhan ribu warga Yokohama berkumpul di Sea Paradise Aquarium dalam hitung mundur pergantian.
Kembang api menerangi langit Jepang dalam pergantian tahun.
Tak mau kalah dari Jepang, Korea Utara juga merayakan pergantian tahunnya di ibu kota Pyongyang.
Perayaan yang diadakan di atas Sungai Taedong menarik ribuan warga Korut, menandai masuknya pergantian tahun di tengah situasi politik yang panas.
Salah satu negara adidaya dunia, Rusia, merayakan pergantian tahunnya dengan menyusun formasi mobil yang membentuk pohon Natal.
Para penggemar mobil dari kota Ural berkumpul di tempat parkir dan menyalakan lampu depan dan belakang mobil sebagai penghitung detik-detik pergantian tahun.
Sydney adalah satu kota dengan kembang api paling spektakuler di dunia dan paling banyak diminati masyarakat dunia.
Pihak penyelenggara menggunakan 3.000 efek pencahayaan yang dikoreografikan dengan tampilan kembang api.
Selama 12 menit, 8 ton kembang api mewarnai langit malam kota Sydney di Sydney Harbour Bridge.
Setengah juta orang diperkirakan hadir menyaksikan kembang api pergantian tahun ini.